Terkait dengan launching Alobank ini, juga dilaksanakan yang namanya Alobank Festival.
Ini pertama ya, setelah pandemi ada sebuah event yang bersifat besar.
Mudah-mudahan ini menjadi sebuah momentum kebangkitan juga.
Karena Presiden baru saja 2 hari yang lalu mengumumkan perluasan daripada pembatasan.
Artinya bukan diperketat tetapi diperlunak pembatasannya.
Antara lain adalah dengan tidak perlu melakukan tes PCR dan antigen.
Apabila kita berpergian baik di dalam maupun luar negeri, baik kepergian maupun kedatangan.
Yang kedua, boleh tidak pakai masker.
Bukan harus tidak pakai masker, tapi boleh tidak pakai masker apabila di luar ruangan.
Tetapi nanti pada event Alobank ini kita mewajibkan pakai masker.
Karena ada crowdnya.
Untuk menjelaskan tentang apa itu Alobank Festival.
Ya, ini semuanya dikomandoi oleh Mbak Putri.
Ya, untuk itu Mbak Putri saya minta menyampaikan apa itu Alobank Festival.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga kita semua dalam keadaan sehat.
Senang sekali hari ini saya akan berbicara dan menceritakan tentang Allo Bank Festival.
Jadi Alobank Festival ini diadakan.
Untuk grand launching atau launching dari Alobank.
Sesuai dengan yang tadi Pak CT sudah ceritakan.
Bahwa Allo Bank ini kan sebenarnya Alo artinya adalah all in one.
Jadi senang banget dan sangat bangga kami bisa menyebutnya.
Di mana bukan cuma music festival aja.
Tapi banyak sekali aktivitas lainnya yang ada.
jadi kita akan menjelaskan tentang alobank festival
Nanti saya akan menjelaskannya lebih detail lagi.
Dan di Alobank Festival ini teman-teman, kita dengan bangga bisa bilang bahwa
Alobank Festival adalah festival musik internasional pertama di tahun 2022 ini.
Jadi Alobank Festival, teman-teman semua, ini ada dua area.
Aku akan menjelaskan sedikit tentang outdoor area.
Jadi outdoor area ini seru banget, teman-teman.
Karena di Alobank Festival, di outdoor area itu ada dua stage.
Itu ada banyak sekali music performance.
Mulai dari Pamungkas, Kunto Aji, Nadin Amizah, Diskoria, Malik The Essentials.
Dan masih banyak lagi.
Dan kita ada Transmedia Stage, teman-teman.
Nantinya Trans TV dan Trans 7 dan semua Transmedia program-programnya.
Akan live di Allo Bank Festival selama 3 hari.
Jadi mulai dari Pagi-Pagi Ambyar sampai Lapor Pak dan semuanya akan ada di Transmedia Stage.
Dan banyak sekali konten-konten dan show yang menarik sekali di Transmedia Stage.
Dan teman-teman, kenapa dibilang all in one?
Jadi kita ada food bazar lengkap banget.
Dan ada 40 business unit yang akan berpartisipasi.
Dengan promo dan aktivitas yang menarik.
Untuk teman-teman yang pingin apa namanya, udah kangen banget traveling.
Kalian bisa ke Antavaya Travel Fair di Alobank Festival.
Dan untuk teman-teman yang pingin belanja makeup atau skincare.
Jadi tinggal datang aja ke Alobank Festival.
Dan yang paling serunya lagi,
Semua outdoor activity ini bisa kalian nikmati dengan hanya datang.
Dan beli tiketnya cuma Rp1.000 on the spot menggunakan Alo Prime.
Nah, untuk yang ditunggu-tunggu.
Kita masuk ke indoor area atau main stage atau main show.
Nah, di sinilah kalian bisa melihat NCT Dream.
Di sini kalian bisa menonton Red Velvet.
Hari ini lagi penukaran tiket.
Teman-teman, jika kalian lihat banyak banget crowd di area parkiran.
Itu teman-teman sedang menukarkan tiketnya untuk masuk ke special show besok.
Dan di hari ketiganya untuk di main show-nya masih bisa dinikmati.
Jadi kalian masih bisa beli tiketnya untuk hari ketiga di detik.event.detik.com.
Nah, aku sebelum mengakhiri menceritakan soal Alobank Festival.
Aku mau ngasih bocoran sedikit nih teman-teman untuk rundown besok Sabtu dan Minggu.
Untuk hari pertama.
Rundownnya adalah untuk special show di Allo Bank Grand Launching.
Yang juga akan live di Trans TV dan di Trans 7 dan di semua Detik Network.
Ada untuk special show atau di main stage.
Ada Kahitna, NCT Dream, Raisa, Rizky Febian, dan Dewi Perssik.
Nadin Amizah, Pamungkas, dan Malik The Essentials.
Dan ini teman-teman open gate-nya mulai dari jam 1.
Jadi udah bisa pada datang dari jam 1 siang.
Untuk hari kedua.
Di special shows atau di main stage-nya.
Ada Padi Reborn.
Ada Putri Isnari.
Ada Krisdayanti dan Amora.
Dan pastinya ada Red Velvet.
Dan ini live di Trans TV dan di Trans 7.
Untuk outdoor shows-nya yang cuma bayar Rp1.000 on the spot.
Hindia dan Viera.
Yang akan open gate di jam 10 pagi.
Di hari Sabtu.
Dan di hari Minggu.
Ada special show di main stage-nya.
Akan ada Feast, Mocha, Barasuara, 420 dan Run.
Dan ini masih tersedia tiketnya, teman-teman.
Jadi bisa dibeli.
Dan juga outdoor shows yang kalian tetap bisa beli tiketnya on the spot Rp1.000.
Dan semua rundown ada apa aja di Transmedia Stage.
Dan booth-boothnya apa aja dan segala macamnya.
Kalian bisa cek di Instagram kita.
Jadi sampai bertemu teman-teman semua.
Besok sampai hari Minggu.
Kita seru-seruan bareng.
Dan banyak banget promo yang menarik.
Dan banyak banget acara-acara yang insya Allah bisa menginspirasi juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.